Pemerintah memutuskan melarang kegiatan mudik atau pulang kampung dalam perayaan Lebaran tahun 2022.
Hal ini menjadi keputusan resmi pemerintah setelah melalui rapat koordinasi bersama tingkat menteri pada 23 Maret lalu.
Pernyataan ini disampaikan Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy pada Jumat pagi.
Muhadjir menjelaskan keputusan melarang kegiatan mudik tahun ini setelah menerima masukan dari berbagai pihak.
Seperti masih tingginya angka penularan dan kematian akibat virus corona setelah beberapa kali libur panjang.
Serta tingginya angka pasien yang dirawat di rumah sakit akibat COVID-19.
Larangan melakukan perjalanan mudik berlaku bagi seluruh PNS, TNI Polri, BUMN, karyawan swasta, maupun pekerja mandiri.
Aturan penunjang terkait larangan mudik selanjutnya akan diatur oleh kementerian lembaga terkait termasuk Satgas COVID-19.
Sementara TNI Polri akan melakukan pengawasan.
Menko PMK menegaskan larangan mudik berlaku mulai 6 hingga 17 Mei 2020.
Kecuali keperluan mendesak, larangan mudik juga berlaku sebelum dan sesudah tanggal tersebut.
Pemerintah maka ditetapkan bahwa tahun 2021 mudik ditiadakan.
Berlaku untuk seluruh ASN, TNI, Polri, BUMN, karyawan swasta.
Maupun pekerja mandiri dan juga seluruh masyarakat.
Sehingga upaya vaksinasi yang sedang dilakukan bisa menghasilkan kondisi kesehatan yang semaksimal mungkin sesuai dengan yang diharapkan.